Kementerian Perdagangan mewajibkan distributor, subdistributor, dan juga agen bahan kebutuhan pokok untuk mendaftarkan diri.
Langkah ini dilakukan untuk mengendalikan harga pasar, terutama menjelang Lebaran.
Jadi didata kayaknya ya.
Agar mudah untuk melakukan pemantauan distributor, subdistributor, dan agen kebutuhan pokok.
Melaporkan diri ke Kementerian Perdagangan, termasuk lokasi gudang dan jumlah stoknya.
Pendaftaran tanpa dikenakan biaya dan bisa dilakukan secara online. Jadi sudah digitalisasi ya.
Dengan pendataan ini diharapkan pemantauan bisa lebih cepat.
Dan jika ada yang bermain dengan harga akan segera terdeteksi.
Kementerian Perdagangan dan Kepolisian juga sudah menetapkan sanksi sesuai dengan pelanggaran yang dilakukan.